Dan untuk memantau langsung kabar terbaru dari pemanggilan pimpinan Pondok Pesantren Al Zaytun.
Panji Gumilang oleh Bareskrim sudah terhubung bersama kami.
Koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana yang saat ini berada di Mabes Polri.
Selamat sore Maria, apakah pemeriksaan Panji Gumilang saat ini masih berlangsung?
Dan apa saja agenda pemeriksaan hari ini?
Selamat sore Ayu, agenda pemeriksaan hari ini terhadap Panji Gumilang.
Tentu merupakan pemeriksaan atau permintaan keterangan dan juga klarifikasi.
Terkait posisinya saat ini atau sebagai saksi terlapor atau orang yang kemudian dilaporkan.
Melakukan suatu tindak pidana atau diduga telah melakukan suatu tindak pidana.
Dan memang tadi masuk sekitar pukul 13.30 waktu Indonesia bagian Barat.
Tadi ketika masuk ke gedung Bareskrim Jakarta, kami sempat kemudian mempertanyakan sejumlah hal.
Meminta tanggapan kepada Panji Gumilang.
Tetapi yang bersangkutan tidak berkenan untuk memberikan komentar apa pun.
Dan hanya tersenyum, melambaikan tangan serta mengangkat jempolnya saja, Ayu.
Dan peristiwa ini juga atau momen tadi juga sempat ada beberapa hal yang kemudian terjadi.
Di antara para pengawal yang turut hadir menemani Panji Gumilang.
Dengan rekan-rekan atau awak media yang sudah menunggu kehadiran Panji Gumilang sejak pagi tadi.
Tapi kemudian saat ini proses pemeriksaan atau proses pengambilan keterangan masih berlangsung.
Di dalam ruangan di Barreskrim Mabes Polri, Jakarta.
Dan kemudian terkait dengan tuduhan dugaan penistaan agama yang kemudian dilayangkan.
Oleh Forum Advokat Pembela Pancasila dengan pimpinan Iksan Tanjung terhadap Panji Gumilang ini.
Memang beberapa hal yang cukup menarik bisa kita lihat dari bagaimana pihak pelapor.
Kemudian menyampaikan video-video sebagai bukti tambahan yang tadi sudah disampaikan kepada pihak Bareskrim.
Bahwa pihak terlapor, maksud kami Iksan Tanjung.
Menyebutkan ada dugaan penistaan agama di mana Panji Gumilang kemudian diduga telah melanggar.
Pasal 156A KUHP. Dan ini adalah merupakan pasal-pasal penistaan agama di mana ia kemudian dituduh.
Melakukan hal tersebut karena ada beberapa statement dan juga ujaran-ujaran yang diberikan oleh Panji Gumilang.
Dalam beberapa kali kesempatan, termasuk dalam video yang kemudian sudah diserahkan oleh pihak pelapor.
Kepada Bareskrim Mabes Polri, di antaranya adalah.
Panji sempat menyebutkan bahwa Al-Quran bukan merupakan wahyu atau firman Tuhan.
Melainkan adalah karangan dari Nabi Muhammad SAW, dan kemudian juga ia mengizinkan perempuan untuk menjadi khotib.
Dan kemudian yang ketiga adalah ia mengizinkan perempuan dan laki-laki berada dalam satu saf ketika melaksanakan sholat ini.
Kemudian menjadi pertanyaan karena bertentangan dengan hal-hal keislaman.
Di dalam pandangan Ketua Forum Advokat Pembela.
Pancasila sehingga ia kemudian melayangkan pelaporannya ke Bareskrim Mabes Polri.
Tadi kami sempat juga mendapatkan informasi terkait dengan proses pemeriksaan hari ini atau permintaan keterangan hari ini.
Dari Dirtipidum Bareskrim Mabes Polri.
Brigjen Pol Djuhandhani Raharjo.
Di mana tadi sempat disebutkan bahwa pihaknya melakukan pemeriksaan kali ini terkait dengan pelaporan yang diberikan oleh tim advokat pembela Pancasila dan kemudian melakukan permintaan klarifikasi.
Ini untuk menjadi bahan sehingga nanti.

Apakah kasus ini kemudian dari penyelidikan naik ke

Ayu, tokoh atau Panji Gumilang ini menjadi sesosok yang cukup kontroversial karena tidak kali ini saja ia terlibat dalam permasalahan hukum.
Ada beberapa kali kami mendapat catatannya di 2011 ia juga sempat terlibat dalam kasus hukum.
Di mana saat itu Panji Gumilang diduga telah melakukan pemalsuan dokumen terkait dengan Yayasan Pesantren Indonesia.
Kemudian ia akhirnya dijebloskan ke penjara pada tahun 2015 atas kasasi dari Mahkamah Agung.
Dan kemudian pada tahun 2017 namanya kembali muncul setelah ia mem-PHK atau memberhentikan 116 guru di Pondok Pesantren Al Zaitun.
Dan kemudian ada beberapa hal terkait dengan kontroversi yang terjadi dengan nama Panji Gumilang ini.
Kemudian ditanggapi oleh beberapa pihak termasuk oleh tokoh masyarakat seperti Wakil Ketua Umum MUI Anwar Abbas yang pada waktu itu sempat menyebutkan atau sempat menduga adanya sandiwara.
Yang terjadi dari kasus atau viralnya nama Panji Gumilang kembali di media sosial ini sebagai sesuatu hal yang bisa jadi diperuntukkan untuk menutupi sebuah kasus-kasus besar yang ada di Indonesia.
Hal ini kemudian beberapa waktu lalu sudah disampaikan oleh Anwar Abbas, tetapi juga sudah kemudian ditampik oleh beberapa pihak termasuk Menko Polhukam Mahfud MD yang menyebutkan bahwa pihaknya telah menemukan adanya unsur tindak pidana dalam beberapa hal.
Dan Mahfud MD waktu itu menyebutkan ada tiga hal permasalahan yang bisa.
Membawa Panji Gumilang ke ranah pidana.
Dan tidak hanya itu, Mahfud MD juga sempat menyebutkan bahwa akan memberikan sanksi administratif terhadap Yayasan Pesantren Indonesia karena yayasan ini merupakan yayasan yang menaungi Pondok Pesantren Al Zaytun.
Ayu, Pondok Pesantren Al Zaytun ini bukan pondok pesantren biasa, melainkan pondok pesantren yang cukup besar karena kami mendapat catatan ada sekitar 4.985 orang santri yang menimba ilmu di Al Zaytun.
Dan tentu dari Al Zaytun sendiri tidak hanya kemudian pondok pesantren saja, tetapi juga ada sekolah di dalamnya dari mulai madrasah ibtidaiyah sampai dengan madrasah aliyah.
Sehingga di sinilah beberapa hal menjadi kegelisahan masyarakat karena ada andil yang cukup besar di situ atau andil yang cukup besar dari Pondok Pesantren Al Zaytun terhadap pendidikan bagi santri maupun generasi muda di Indonesia.
Paling sedikit ada 4.985 santri yang ada di Ponpes Al Zaytun sampai dengan tahun 2023. Dan

Panji Gumilang menjadi sesuatu hal yang cukup diperhatikan dan atau menjadi viral di media sosial juga di.
Kami di sini masih menunggu bagaimana nanti akhir dari proses pemeriksaan yang dilakukan terhadap Panji Gumilang, tetapi yang pasti tentu pemeriksaan atau pemberian keterangan dan juga klarifikasi sangat diperlukan bagi proses penyelidikan untuk seperti tadi yang saya sampaikan bahwa untuk menaikkan suatu perkara menjadi tahap penyidikan tentu harus ada klarifikasi kelengkapan alat bukti terlebih dahulu sehingga nanti ketika proses ini dinaikkan ke penyidikan akan menjadi sahih karena memang sudah terbukti ada beberapa hal yang memang dilanggar dalam proses penyelidikan. Maksud kami dalam prosesnya yang tadi sudah dilanggar oleh pihak Panji Gumilang. Kami masih menunggu bersama di sini, Ayu, selanjutnya kembali kepada
Baik, kami juga masih akan menunggu update terbaru dari lokasi Anda.
Terima kasih banyak atas laporan lengkapnya, koresponden CNN Indonesia.
Maria Sarjana melaporkan langsung dari Mabes Polri, Jakarta.
Selamat sore, selamat bertugas kembali.